Ada Mas Rahmadi. Sorry ganggu, kirain Atika.
Di dalam mobil cuman Hajah Maimunah ame Haji Muhyiddin aja. Eh, Atika, fokus, fokus, ya. Jangan terpengaruh sama dia. Fokus, fokus. Tahu nih kenapa.
Jadi lazy dan kegenitan begini ya?
Maaf ya, Atika mau ngelok bentar ya.
Keluar lo, turun.
Buruan kagak lo? Turun, turun, turun, turun.
Gua lawan lo pada, tau nggak?
Tapi jangan lu kirain gue takut ya.
Gua bakal hadepin lu semua, tau gak?
Berisik banget sih lo.
Ngapain sih pada kemari rame?
Ngapain lu nyariin anak gue si Rawon?
Hei, anakku tuh lagi di dalam, lagi sakit, lagi istirahat.
Jangan bohong deh lo.
Minggir nggak? Minggir.
Sakit apaan tuh?
Dasar lu berdua ya, bohong.
Lu punya otak dikit, masuk rumah orang kagak ada sopan santun.
Ayo, ayo, ayo.
ada apa ini
Biarin aja, biar kapok. Ayo, ayo, ayo buruan, ayo, seret, ayo.
Astagfirullahaladzim, ada apa ini?
Yang mana rawon itu Nanan, bukan gue. Jadi gue jangan bawa dong. Urusan buntelan kentut cari selamat aja.
Lu juga provokator.
Jangan berisik deh.
Ini ada HP.
Nih mereka berdua nih.
Pendusta. Benar, Umi. Iya, kalau ibu-ibu punya masalah, jangan cara seperti ini.
Kan bisa bicara secara baik-baik. Ah, Umi, ngomongnya ntar aja. Yang penting nih mereka.
Berdua tuh harus diadili. Iya kagak, ibu-ibu?
Umi, Umi, Umi, Umi lah mohon Umi, tolong cegah mereka, Umi. Jangan sampai mereka ke rumahnya Pak Haji Sulam. Kasihan Pak Haji Sulam kalau
Kena imbasnya. Iya, tapi bagaimana, Lela? Itu aja mereka semuanya emosi, gimana?
Cegahnya, ya Allah, ayo juga nggak tahu. Terus gimana nih? Taruh, tunggu, tunggu. Aduh.
Ada apaan lagi sih, Tika?
Orang ini pan bersekongkol ya ame Haji Muhyiddin and Haji Maimunah. Bener kagak? Enggak. Kalau gitu gimana?
Nih jadi gini, bagaimana kalau ini kita bagi dua kelompok aja? Kelompok yang
Atuh bawa nih dua cecodot yang tukang fitnah nih ke rumah Om Haji Sulam.
Kelompok kedua ikut gue ke rumah Haji Muhyiddin.
Ya Allah, Atika. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah. Gimana ini? Bar, gue masih nggak percaya Bar sama si
Mali Tarmiji. Masa gampang-gampangnya dia ngaku nih pasti bohong nih mereka. Iya. Nih yang lebih bingung lagi.
Tarmiji sama si Mali, masa begitu kita interogasi kita.
Berantem sama gue kali itu. Dia mau ngebatalin puasa sama gue lewat berantem kali itu.
Ngapain lu kejar capek? Puasa gak sih lu? Ya, puasa.
Bu Hajah, Bu Hajah Rodia. Ayo. Bu Hajah Rodia. Bu Hajah. Ya Allah, ada apa ya? Bu Hajah, ini warga lagi pada emosi, lagi.
Pada menuju ke sini, Bu Haja. Iya, Bu Haja, mereka sedang membawa istrinya Pak Kardun ke sini. Jadi
Kedua istrinya Kardun itu ditangkap sama ibu-ibu, maksudnya gitu? Iya Bu Haja, bahkan Kak Atika sama
Ibu-ibu sabar, sabar. Ibu ngapain, Cing?
Ya Allah, ada yang bawa sapu, bawa centong.
Ada apaan sih ini?
Ngapain tuh ibu-ibu?
Pada rombongan kemari, Mi.
Kali mau ngajak Umi ngaji kali.
Bukan ngajak Umi ngaji, Mi.
Tapi mau gajang kita nih.
ya ampun masa kita digajang pak di mana orang pak
Orang, Bah.
dantas fitnah keji dari kampung ini
Mereka semua harus.
Atika top.
Kayak pemimpin aktivis.
Mahmud, jangan sok ngerayu-ngerayu Atika deh.
Eh, Mahmud, suruh keluar abang lo.
Keluarin aja sendiri.
Banyak ngemeng lo.
Ayo buruan Marmut, suruh keluar.
Haji Muhyiddin and Haja Maimunah.
Keluar aja.
Pasti wanita over kredit itu yang mempengaruhi masa mi.
Dan pasti itu juga si Mahmud tuh.
Adek lu benalu tuh ikut ikutan juga tuh bantuin.
Iya, dan pasti juga ini Abah sama Umi punya masalah kan sama mereka.
Makanya mereka bisa semarah ini.
Masalah apaan sih, Rum?
Perasaan apa abang gak punya masalah kok.
Tahu nih, dia dia aja pada yang bikin masalah sama kita.
Lu salahin orang tua melulu.
Woi, maju, woi, keluar, woi.
Sorry ganggu, kirain Atika yang di dalam mobil cuman Hajah Maimunah ame Haji Muhyiddin aja.
Eh, Atika, fokus, fokus, ya. Jangan terpengaruh sama dia.
Tahu nih, kenapa jadi lazy dan kegenitan begini?
Maaf ya, Atika mau ngelok bentar ya.
Woi Haji Muhyiddin, Haja Maimunah, keluar lo, turun.
Buruan kagak lo? Turun, turun, turun, turun.
Gua lawan lo pada tau gak?
Tapi jangan lu kirain gue takut ya.
Gua bakal hadepin lu semua, tau gak?
Kalau emang berani buruan turun sekarang.
Ayo turun, turun.
Iya, gue turun.
Siapa takut?
Kalau kita kalah gertak, dia jadi belagu.
Mendingan begitu ketahuan, Rum.
Diem aja dulu.
Aduh, kalau caranya begini.
Nanti saya malah kena fitnah lagi.
Udah mendingan lepasin deh.
Jangan, Pak Haji.
Nangkepnya aja susah.
Masa mau dilepasin?
Tadi seharusnya si Kardun juga ikut diseret kemari, Pak Haji.
Tapi dia kabur tuh, licin banget sih tuh orang.
Iya, terus ngapain ini dibawa kemari?
Diadili biar
Hukum yang berat.
Ya Allah, ibu-ibu sabar.
Mereka sudah menyebarkan fitnah di desa ini, Pak Haji.
Sampai jumpa.